Aksi koboi jalanan kembali terjadi dan kali ini muncul kasusnya di Mampang, Jakarta Selatan.
Seorang pengendara mobil menodongkan pistol ke pengendara lain setelah terlibat cekcok di jalan.
Video seorang pria yang menodongkan pistol ke pengemudi lain terjadi pada Kamis sore.
Seorang warga di sekitar lokasi menduga aksi penodongan pistol itu dipicu cekcok karena kendaraan keduanya.
Bersenggolan di jalan. Si pribadi sih lagi pas bawa mobil, saya kan parkir di sini di bengkel.
Nah, di belakang itu ada mobil Kijang kalau nggak salah sama mobil putih Ayla apa Kaila.
Itu ya apa, saling ngotot lah gitu, entah siapa yang salah-salah, padahal ya.
Kalau emang secara itu mah ya tinggal diberesin secara kekeluargaan apa gimana.
Sampai macet panjang kan ke belakang, gitu. Masalah keributan sampai fisik sih.
Sampai ya belum melihat gitu, cuman adu argumen aja sampai ngejar lampu merah.
Usai videonya tersebar di media sosial, polisi kemudian menangkap pengemudi mobil yang menodongkan pistol.
Pelaku ditangkap di kediamannya di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Penangkapan berlangsung setelah polisi mendalami rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Polisi mengantongi alamat rumah berdasarkan data plat nomor kendaraan yang terekam CCTV.
Sebelumnya, polisi sudah memeriksa lokasi kejadian.
Hasil penggeledahan di rumah pelaku, polisi menemukan satu pucuk senjata api airsoft gun dan satu pucuk senjata korek api.
Polisi masih memeriksa pelaku, termasuk untuk mengetahui motif dan asal-usul senjata yang digunakan. Nah, makanya kan kita Ya kita perlu konfirmasi karena orang. Iya, ada dua, tapi satu lagi rusak.
Kemudian kami cek CCTV, di situ terlihat ada terlibat cekcok antara dua kendaraan.
Satu berjenis Toyota Etios warna putih.
Kemudian satu berjenis Toyota Kijang Grand.
Kemudian dari situ kami lakukan penelusuran baik keterangan saksi, wajah pelaku, kemudian juga untuk nomor polisi kendaraan.
Kami dapat identifikasi, kemudian tim Opsnal Polsek Mampang, tim Reskrim langsung melakukan pengejaran.
ketika di rumah polisi menemukan satu pucuk senjata korek api
Untuk mengetahui kronologi penangkapan pelaku aksi koboi jalanan di Jakarta Selatan ini,
Kita sudah bergabung lewat sambungan dalam jaringan bersama dengan Kapolsek Mampang, Jakarta Selatan, Kompol David Junior Kaditro.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Penangkapan berlangsung di Bojonggede, Kabupaten Bogor ya Pak ya.
Cerita lebih banyak soal proses penangkapannya saat itu, Pak.
Sebelumnya kami sampaikan untuk kronologis dari awal.
Bahwa berawal dari informasi yang beredar.
Di media sosial pada hari Jumat 22 Maret 2024.
Sekitar pukul 7 malam.
Yang memperlihatkan adanya aksi koboi jalanan.
Di mana salah satu pengendara terekam video.
Sedang menodongkan pistol ke pengendara lainnya.
Di saat itu ada tulisan.
Di dekat kantor imigrasi Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Bergerak cepat merespon informasi yang meresahkan tersebut.
Dengan menyisir area lokasi di area Jalan Mampang Prapatan Raya.
Kemudian kami mendapatkan lokasi secara tepatnya.
Sesuai dengan ciri-ciri yang ada di video.
Yaitu di depan toko ban Erwil.
Dari TKP kami mendapatkan informasi dari saksi.
Kemudian kami juga cek CCTV di area sekitar.
Kejadian itu pada hari Kamis.
Tanggal 21 Maret 2025.
Sekitar pukul 11 siang.
Terdapat pelaku yang menodongkan senjata.
Kemudian kami juga dapat ciri-ciri dari kendaraan yang digunakan.
Kemudian dapatlah kami informasi pelaku tersebut.
Sesuai dengan ciri-ciri kendaraan beralamat di Bojonggede.
Kami lakukan pengejaran langsung oleh tim Opsnal Reskrim Polres Polsek Mampang.
Kemudian kita mendapatkan sebuah rumah.
Di mana di halaman parkirnya terdapat kendaraan.
Dan saat itu ada perlawanan dari pelaku, Pak? Dan alhamdulillah ya,
Ya, dan alhamdulillah hanya dalam waktu 6 jam ya.
Dari pertama kali kami mendapatkan informasi tersebut.
Kita berhasil melakukan penangkapan terhadap pelaku.
Karena pada saat itu dalam kondisi yang beristirahat.
Bahkan sempat senyum-senyum dengan petugas yang menangkap gitu.
Mas Ivan. Ini awalnya dugaan dari saksi yang ada di sekitar.
Karena cekcok antara pelaku dengan korban begitu ya.
Itukah yang menjadi dasar motif atau ada hal lain, Pak?
Yang didalami polisi soal motif pelaku menodongkan senjata itu?
Ya, berdasarkan dari rekaman CCTV, keterangan saksi,
Kemudian juga pelaku saat ini masih dalam pemeriksaan intensif.
Tapi sudah dapat beberapa bagian yang dapat kami jelaskan.
Pada awalnya dua kendaraan.
Antara kendaraan yang digunakan pelaku.
Dan kendaraan yang digunakan oleh korban.
Yaitu Toyota Kijang Grand itu bersenggolan.
Setelah bersenggolan, pelaku berusaha untuk memberhentikan kijang tersebut.
Tetapi Kijang ini tetap berjalan.
Sehingga pelaku berusaha menodongkan untuk menakut nakutin.
Supaya kendaraan tersebut berhenti.
Tapi ternyata kendaraan tersebut tetap berlanjut.
Betul bahwa masih akan ditelusuri oleh penyidik.
Tapi untuk soal kepemilikan senjata.
Terutama diketahui ada airsoft gun di rumah pelaku.
Itu sudah ada penelusuran lebih lanjut terkait dengan kepemilikannya, Pak?
Ya, dapat kami jelaskan sebelumnya juga.
Selain kami mendapatkan dua buah senjata pistol.
Yang satu berjenis airsoft gun dan yang satu berjenis korek api.
Kami juga mendapati dua butir peluru tajam.
Dan satu tabung gas airsoft gun.
Yang mana tentunya kita tidak diperkenankan.
Menyimpan peluru tajam ataupun pistol airsoft gun ini.
Kami pastikan yang bersangkutan tidak mengantongi izin.
Kalau begitu dengan dugaan kasus seperti ini,
Sangkaan pasal terhadap pelaku bagaimana kemudian?
Rencana nanti malam kami akan gelar perkara.
Untuk menentukan pasal yang dipersangkakan.
Tetapi kami dapat sampaikan bahwa arahnya nanti pasti akan ke undang-undang darurat.
Terkait kepemilikan senjata tajam, senjata api maksud kami.
Kompol David Junior Kanitro, Kapolsek Mampang, Jakarta Selatan, terima kasih.